Hutan seluas 40 hektar ini adalah rumah bagi berbagai tumbuhan langka dan endemik Kabupaten Tobasa.
Salah satu yang sudah sangat dikenal masyarakat adalah tumbuhan andaliman.
Tumbuhan ini sejenis lada yang digunakan untuk memasak berbagai kuliner khas suku Batak.
Uniknya, di sini ada kedai kopi di tengah-tengah lebatnya hutan.
Menikmati secangkir kopi di pagi hari bagi masyarakat Tobasa itu adalah sebuah keharusan.
Nah, saya akan mengajak Anda untuk menikmati suasana ngopi yang berbeda di tengah hutan.
Menikmati kopi khas Toba dengan racikan barista lokal.
Nah, ini dia kopi saya sudah datang.
Terima kasih Mas Made, ngobrol-ngobrol dulu dong sebentar di sini.
Ini namanya Made aslinya dari mana nih?
Asli dari
Ini konsep coffee shopnya gimana nih, Mas Made?
Kan kita kopinya pakai kopi asli Toba ya, kopi robusta.
Yang ini Arabica.
Oh, Arabica. Gimana ceritanya?
Jadi awalnya kebetulan kita punya hutan yang lumayan luas.
Jadi saya berpikir untuk membuat sebuah coffee shop.
Nuansa klasik dari kayu di tengah hutan.
Nah, jadi nuansanya di sini ya nuansa hutan, jauh dari kebisingan.
Di sini udaranya sejuk, segar.
Dan juga ada wisata-wisata alamnya juga ya di sini.
Akses untuk menuju hutan wisata ini sudah cukup memadai.
Banyak wisatawan dari luar kota yang rela menjelajahi hutan demi menikmati racikan kopi khas Tobasa ini.
Hamparan pepohonan yang hijau dan udara yang sejuk sangat cocok dinikmati dengan secangkir kopi hangat.
Saya sedang mencari kopi sebenarnya di tempat ini.
Karena di luaran sana informasi tentang kopi yang sangat terkenal di Taman Eden begitu menggoda untuk dinikmati.
Hutan ekowisata ini buka dari pukul 8 pagi hingga pukul 5 sore.
Namun sebaiknya Anda datang di pagi hari agar punya cukup banyak waktu untuk menjelajahi hutan.
Setelah menikmati kopi Tobasa, saya memutuskan untuk berjalan-jalan menuju air terjun.
Setelah 10 menit berjalan kaki, saya tiba di sebuah air terjun yang terdiri dari dua tingkat.
Karena bersumber dari mata air perbukitan, membuat airnya terasa sangat dingin, tapi segar.
Tentu saja saya tidak ingin terlewat untuk mengabadikan momen saya di air terjun yang memiliki lebih dari satu tingkat ini.
Meskipun saya tidak kuat berlama-lama bermain di air yang dingin. Anita Mai, Fajar Indrajaya, Kabupaten Toba.